Jangan ngeliatin ke sana terus atuh.
Jawab pertanyaan saya.
Ibu kota Mesir apa, Kum?
Aceng mah taunya nama ibunya si Atem.
Kamu mah ceng, ceng. Masih kecil pikirannya cewek terus.
Nama ibu kota Mesir.
Bukan nama ibunya si Ati.
Kalau nanti bapak sama ibu sudah tua.
Sopi teh baik.
Kita sudah kenal keluarganya.
Sekarang kamu ke musola.
Kamu ke rumah Sopi.
Minta maaf sama Sopi, bilang kalau kamu teh hilap.
Contoh bapak kamu.
Setiap kali salah.
Kemet pamit ya, Bu.
aku ingin au getu bernardinta
Bagus. Ogut demen rencana ibu lu.
Urusan nikah itu bukan buat sehari dua hari, cu.
Pacaran sama Sopi teh datar-datar aja. Tidak ada gairah. Bosan.
Lu nye bosenan, itu yang harus lo lawan.
Bokap lu tuh soleh, taat ibadah.
Kemet bilang bapak bosan sama ibu.
Kemet mau ke musola ya, Pak.
Ada apa, Pak?
Suka nggak sama selopnya?
Dilepas.
Jawab iya. Iya.
Pak, Pak Guru. Iya.
Cup.
Iya, memangnya kenapa?
Cepetin ya, Pak, salatnya.
Iya, nanti Bapak baca surat Al-Baqarah.
Pak, itu mah panjang, Pak. Gempor nanti nih.
Nanti Bapak bacanya dicepetin.
Masih kepikiran omongan ibumu yang tadi?
Kalau menurut Bapak mah, omongan ibu kamu itu benar.
Menikahlah dengan orang yang kamu suka.
Karena kamu akan bersama dia selamanya.
Tapi ingat, jangan berbuat dosa.
Dan.
Kamu harus selalu menyayangi ibumu.
Makasih ya, Pak.
Ibumu tetap berharap kamu balikan lagi sama Sopi.
Gimana Tante Hera?
Baik dan ramah kan?
Banyak sekali peraturannya.
Nanti Eros pasti terbiasa.
Eros pasti senang.
Sekarang kita ke rumahnya Om Agus.
Katanya baru beli mobil baru.
Lain kali aja ya, A.
Eros lagi gak enak badan.
Oh, kalau gitu kita ke dokter.
Kurang istirahat aja.
Semalam habis ngejahit.
Gak usah ngejahit lagi.
Eros teh sekolah biar pinter ngejahit.
Eros kan sekarang sudah pintar.
Gak usah ngejahit lagi ya.
Tidak boleh mendesak seperti itu.
Lu tuh gak pernah denger kalau gue ngomong.
Kamu suaranya kencang.
Lagian kenapa sih pakai bas mobil?
Kan kita lagi bahas si Sopi.
Aduh, lupa lagi.
Lagian kenapa sih?
Lu bubaran sama si Sopi setelah ada tanda-tanda dari Eros?
Kalau saya memang benar-benar cinta sama Eros.
Saya harus putusin Sopi.
Kan bikin saya semangat juga.
Itu berarti kalau saya tidak mendapatkan Eros.
Saya tidak punya pacar lagi.
Terus gimana cara lu ngasihin surat ke si Eros?
sabar ya tua
La ilaha illallah.
Sabar atuh, A. Iya, ini sabar. Aa, sabar. Tah, lihat. Orang paling sepa se-Cibarengkok kalah sama.
Jenazah. La ilaha illallah, la ilaha.
La ilaha illallah. La ilaha.
Anak-anak.
Jangan ngeliatin ke sana terus atuh. Jawab pertanyaan saya. Ibu kota Mesir apa, Kum? Mesir.
Sir. Apa, Ceng? Nggak tahu tuh. Aceng mah taunya nama ibunya si Atem. Atem cantiknya. Kamu mah Ceng, Ceng.
Masih kecil pikirannya cewek terus. Apa namanya? Mancum. Nama ibu kota Mesir. Bukan nama ibunya si.
Atem. Oh, Kairo. Emang So tahu kamu teh. Halo anak-anak. Tuh, ada Mang Kemet. Tanya aja kalau nggak percaya. Mang Kemet, nama ibu.
Kota Mesir apa? Kairo. Benar kan? Oh, pasti benar. Saya pernah ke sana. Di sana ada universitas yang terkenal.
Namanya Al Azhar. 5 tahun saya kuliah di sana. Ampun, Damed.
Mau saya ceritain.